Berwisata sambil mendaki kawah Gunung Papandayan bisa menjadi alternatif menghabiskan waktu bersama keluarga atau teman.
Kepulan asap dan nuansa alamnya yang asri menyuguhkan pesona keindahan alam.
Tidak hanya wisatawan domestik, wisatawan mancanegara pun banyak yang tertarik mendaki Gunung Papandayan.
Alam memang senantiasa selalu menyajikan pesonanya.
Salah satunya seperti Kawah Papandayan yang berada di Kabupaten Garut.
Keindahannya selalu saja menarik perhatian.
Jadi di sini sasaran kita memang dulu identik di sini pendaki selalu yang menjadi dominasi.
Tapi sekarang ini memang banyak yang kita tawarkan kepada rombongan-rombongan keluarga dan untuk anak-anak muda yang bisa menikmati.
Selain petualangan di Papandayan ini, tapi bisa juga menjadi.
Objek wisata keluarga.
Untuk mencapai Kawah Papandayan dari area parkir, para pendaki dan pengunjung harus berjalan kaki melewati jalanan berbatu dan menanjak selama kurang lebih 1 jam.
Di sepanjang jalan, kita bisa menikmati pemandangan yang masih asri dan tentunya berfoto dengan latar belakang Pegunungan Papandayan.
Sesampainya di Kawah Papandayan, asap atau uap air yang keluar dari rekahan-rekahan tanah langsung memanjakan mata para pengunjung.
Di Kawah Papandayan ini terdapat 16 rekahan tanah atau kawah yang merupakan lubang magma.
Meski tercium bau belerang yang cukup kuat, asap yang dikeluarkan dari kawah-kawah ini tidak mengandung racun.
ini nih yang salah satu yang benar
Yang menarik di sini namanya Kawah Emas.
Kenapa disebut Koa Emas?
Karena dia memiliki belerang yang berwarna keemasan.
Nah, pada tahun 1924 terjadi sebuah letusan yang besar yang menghancurkan hutan di sekitar.
Bayangin saja, pada saat itu awalnya suhu sekitar 300 derajat Celcius meningkat hingga 500 derajat Celcius.
Selain Kawah Emas, masih ada kawah lain seperti Kawah Ngangklak dan Kawah Pengantin.
Terdapat juga kawah baru yang terbentuk.
Akibat letusan Gunung Papandayan pada tahun 2012.
Karena pesonanya yang eksotik, Kawah Papandayan menjadi daya tarik turis mancanegara.
This place is incredible. It's
Place to stay here.
Be here in the middle of a volcanic crater, active crater.
Really great. This place can tell us so much about the history, so much about our planet, so much.
About us and so much about to live together.
Untuk masuk ke area wisata Kawah Papandayan ini, para pengunjung harus menyiapkan uang sebesar Rp20.000 per orang.
Dian Permatasari, Garut.